Maksudnya kasusnya udah tutup nih, kenapa dibikin film yang ada nanti?
Niatnya ya itu untuk membangkitkan orang-orang jangan tutup mata gitu karena kasusnya memang belum selesai.
Harapan saya segera tertangkap.
Segera tertangkap, muka-mukanya juga segera tuh di koran-koran atau apa gitu kan.
Sejauh ini Bu, ketika sejak film itu tayang, barangkali adakah yang tiba-tiba datang ke Ibu atau keluarga?
Bilangnya kenapa dipersetujukan dibikin film.
Ini kan udah, maksudnya kasusnya udah tutup nih, kenapa dibikin film yang ada nanti bikin ramai lagi gitu.
Kenapa kok dilarang? Terserah saya dong mau setuju atau enggak.
Setelah diomong kayak gitu gimana dua orang?
Nadanya mengancam atau baik-baik?
Lebih ke kayak ngasih peringatan gitu tuh. Mengintimidasi. Peringatan.